Korban serangan udara Israel di Gaza terus bertambah, seperti yang terlihat di kamp pengungsian.
Jabila pada Minggu. Proses evakuasi pun dilakukan dengan alat seadanya di tengah.
Puing-puing gedung. Rumah sakit penuh dengan anak-anak dan perempuan yang mengerang kesakitan.
Sementara tenaga medis terus berjibaku mengobati mereka dengan fasilitas yang terbatas. Banyaknya
Korban meninggal membuat pihak rumah sakit kewalahan. Seperti yang terlihat di Rumah Sakit
Al-Shifa pada Minggu. Mereka yang tewas hanya dibungkus kain kafan dan diangkut di dalam truk.
Lalu dikubur secara massal tanpa upacara pemakaman yang layak. Rata-rata dari mereka adalah korban.
Yang tidak teridentifikasi. Kondisi memprihatinkan juga terlihat di Rumah Sakit Al-Aqsa Gaza. Banyaknya
Korban tewas membuat kamar jenazah penuh. Sebagian jenazah terpaksa
Disimpan di dalam truk es krim hingga proses pemakaman dilakukan. Pihak rumah sakit mengaku
Hanya mampu menampung 30 jenazah, sedangkan jumlah korban tewas yang datang yakni 100 jenazah per hari.
Kementerian Kesehatan Palestina mencatat hingga Minggu serangan Israel telah menewaskan lebih dari 2.000.